Saya hanya menjalankan tugas, Kanjeng Ratu.
Apa tidak ada manusia selain di wilayah bidadari terkutuk itu?
Apa kamu ingin Setro Godomayit hanya tinggal sejarah, Waskolo?
Tidak, Kanjeng Ratu. Dia sangat, sangat berhasil menemukan manusia yang tepat.
Apa maksud dengan manusia yang tepat, Waskolo?
Begini, Kanjeng Ratu, manusia itu adalah pengabdi dari Ratu Kidul.
Aku yakin sekali.
Pulang? Kenapa Kakang pergi lagi?
Jangan pergi lagi, Kang.
Tunggu dulu, Kang.
Tolong jangan pergi.
Mimpi itu datang lagi.
Mimpi itu datang.
Sudah, sudah, biarkan saja.
Aku baru saja mau ke rumah guru.
Mimpi itu datang lagi, Hendaru.
Baiklah kalau begitu. Seperti biasa, aku akan menemani guru.
Tidak ada waktu. Kita harus cepat. Ayo. Ayo. Baik, Guru.
Tidak apa, Prabu Giripati.
Lagi pula masalah itu sudah selesai.
Gendeng pasti akan membenciku seumur hidup.
Sebenarnya ada urusan apa Prabu Giripati datang ke Keraton Segoro Kidul?
Ini masih berkaitan sama gendeng.
Aku masih mencurigainya.
Dia pasti berkaitan dengan menghilangnya Kilangan Wolu.
Aku juga berpikir seperti itu.
Tapi ini bukan waktu yang tepat untuk saling mencurigai.
Masih tersisa luka di hati para penguasa.
Aku juga berpikir seperti itu.
Untuk itulah aku datang ke sini, ke Keraton Segoro Kidul.
Meminta bantuan untuk mengawasi pergerakan lebih ketat Sentro Gondomayit.
Tentu aku akan membantumu, Prabu Giripati.
Tapi tidak dalam waktu dekat ini.
Jika Ratu Gendeng Permoni tahu kalau aku mengawasinya.
Itu akan memicu masalah baru.
Apalagi jika dugaan kita salah.
Bukankah kita menjadi penguasa yang buruk?
Saling menghakimi satu sama lain.
Ya, kamu benar, Nawang Wulan.
Ah, akhir-akhir ini aku berpikir terlalu keras.
Bukan Giripati namanya kalau nggak ceria.
Baiklah, kalau begitu kita akan bahas hal ini lain waktu.
Ya. Kalau begitu, aku pergi dulu.
Terima kasih Nawang Bulan.
Aku tidak mengerti kenapa semua saudara-saudaraku berpihak pada bidadari terkutuk itu.
Bahkan kakakku sendiri ingin membunuhku, Waskolo.
Maafkan saya, Kanjeng Ratu.
Semua karena kebodohan saya.
Ya, kamu itu memang benar-benar bodoh, Waskolo.
Apa yang kamu lakukan di Keraton Segoro Kidul?
Aku sudah memperingatkan kamu berkali-kali untuk selalu berhati-hati, Waskolo.
Saya hanya.
Hanya menjalankan tugas, Kanjeng Ratu.
Apa tidak ada manusia selain di wilayah bidadari terkutuk itu?
Apa kamu ingin Setro Gondomayit hanya tinggal sejarah, Waskolo?
Tidak, Kanjeng Ratu.
Dia sangat, sangat berhasil menemukan manusia yang tepat.
Apa maksud dengan manusia yang tepat, Waskolo?
Begini, Kanjeng Ratu.
Manusia itu adalah pengabdi dari Ratu Kidul.
Aku yakin sekali masalah yang menimpa dirinya.
Apa yang dia inginkan?
Dia hanya ingin luka yang di wajahnya hilang.
Dan ingin menjadi cantik kembali.
Tapi Ratu Kidul memberikan pusaka yang memiliki kelemahan, Kanjeng Ratu.
Kecantikannya akan hilang lagi kalau hatinya busuk.
Cukup, Waskolo. Aku sudah mengerti.
maafkan hamba kajeng ratu
Maafkan hamba, Kanjeng Ratu.
Aku
Biarkan saja manusia itu mengabdi pada ratu kita.
Biarkan saja dia menikmati keajaiban yang diberikan oleh bidadari busuk itu.
Dan biarkan saja dia mengagumi sang penguasa laut.
Dan pada saat yang tepat.
Kita akan membuat hatinya menjadi goyah.
Dan pada saat itulah.
Manusia itu akan sangat berguna bagi kita, Waskolo.
Tapi kenapa aku harus tidur di gudang, Biung?
Itu karena bopok kamu sudah pergi.
Jadi kamu harus tidur di gudang.
Bubu pergi ke mana, Biung?
Kamu jangan banyak tanya.
Ambil sendal kamu.
Tidur di gudang, cepet.
Enak saja dia mau tidur di sini.
Kita harus latihan menari.
Ayo. Ayo. Kita harus latihan menari.
Jaka Tarub sudah lama pergi dan tidak kembali.
Nawangsi kembali tersiksa di rumah.
Tapi aku juga merasakan ada bahaya besar.
yang akan menimpa cak tarup
Ya, benar Kanjeng Ratu.
Perangai Jaka Tarub sudah benar-benar berubah.
Ini pasti ada hubungannya dengan kekuatan.
Sang penguasa langit serta tugas khusus.
Yang sedang ia jalani saat ini.
Tetapi kita tidak tahu apa tujuan yang sebenarnya.
Setiap kekuatan besar.
Pasti ada bayarannya.
Masih kecewa sama bobomu?
Sudahlah, tidak mungkin.
Bapakmu pergi tanpa alasan.
Kamu tidak boleh sedih.
Bapakku pergi bersama bapakmu juga.
Mas Aryo tidak sedih kan?
Sampai jumpa lagi.